Kapolri dan Panglima TNI Rabu pagi memeriksa kesiapan pasukan inti dan cadangan.
Hingga sarana pengamanan pemungutan suara saat apel gelar pasukan di kawasan BNR Kota Bogor, Jawa Barat.
Sedikitnya 4.000 personel gabungan TNI Polri wilayah Jabar disiagakan.
Untuk misi khusus menghalau ancaman gangguan proses pencoblosan pekan depan.
Sebanyak 4.000 personel gabungan TNI Polri Rabu pagi menggelar apel pasukan di kawasan kompleks BNR.
Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat untuk pengamanan pemilu 2019.
Selain mengecek seluruh satuan dan personel inti maupun cadangan.
Kapolri dan Panglima TNI juga mengecek sarana persenjataan hingga kendaraan taktis.
Untuk mengecek kesiapan personil dan kesiapan sarana prasarana yang akan digunakan.
Dalam rangka pengamanan pemilu baik legislatif maupun pilpres.
Yaitu gabungan TNI dalam hari ini Kodam 3 beserta TNI lainnya.
Untuk meyakinkan kepada seluruh masyarakat bahwa TNI, Polri, dan segenap komponen masyarakat.
Siap mengawal proses pemilu aman, damai, dan sejuk.
Itu intinya kita ngecek. Jumlah personil yang dikerahkan nanti. Oke.
Kalau jumlah personil Polda itu sebanyak 24.230 orang yang tersebar di TPS-TPS.
Kemudian dari Kodam di PKU kan 10.600 itu sementara.
Tapi kalau ada tambahan.
Maka Kodam akan menggerakkan seluruh pasukan cadangan yang